Sidang paripurna pembukaan sidang keempat, Presiden Joko Widodo belum juga menandatangani revisi Undang-Undang MD3.
Dalam sidang paripurna pembukaan masa persidangan keempat Senin lalu.
Dua anggota DPR malah terlibat perdebatan saat membahas Undang-Undang MD3.
Dikutip dari laman detik.com, perdebatan dimulai saat Ketua Fraksi Nasdem Johnny G. Plate melakukan interupsi.
Ia meminta DPR untuk mengagendakan rapat konsultasi dengan Presiden.
Untuk mencabut kembali usulan hasil revisi Undang-Undang MD 3.
Namun interupsi Joni tidak langsung ditanggapi karena pimpinan DPR memberi kesempatan kepada anggota lain.
Sementara itu anggota fraksi PDI Perjuangan Henry Yosodiningrat berpendapat.
Undang-Undang MD3 belum ada urgensinya untuk dicabut karena Presiden juga belum menyatakan keberatannya.
Presiden Joko Widodo memang belum menyampaikan sikap secara resmi.
Apakah menerima sepenuhnya usulan hasil revisi Undang-Undang MD 3 atau malah keberatan?
Ditandatangani atau tidak, Undang-Undang MD3 tetap akan berlaku dalam rentang waktu 30 hari setelah disahkan di paripurna.
Dan kita akan mengulas malam hari ini apa yang menjadi langkah dari Presiden.
Yang akan segera diambil, apakah menunggu 30 hari kemudian mengeluarkan perpu atau ada langkah yang lain.
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama dengan Taufikul Hadi.
Selamat malam Bang Taufik dari fraksi Partai Nasdem.
Kemudian kita juga masih menantikan Refli Harun yang merupakan akademisi hukum.
Tata negara.
Apakah sementara ini sudah tersambung melalui telepon?
Baik, belum tersambung ya.
Dan kita juga menunggu sambungan telepon dari Johan Budi SP yang merupakan staf khusus Presiden Joko Widodo.
Baik, saya mulai dari Bang Taufik terlebih dahulu.
Apa yang terjadi sebenarnya dalam rapat paripurna kemarin?
Maksudnya adalah apa yang sebenarnya menjadi ide atau usulan dari Pak Johnny Plate.
Untuk berkonsultasi dengan presiden.
Lagi terkait dengan Undang-Undang MD 3 ini.
Semangatnya apa sebenarnya yang ingin disampaikan Bang Taufik?
Jadi semangatnya kita adalah ingin menempatkan lembaga yang disebut dengan Dewan Perwakilan Rakyat itu adalah.
Tepat di depan masyarakat, di depan rakyat Indonesia.
Karena apa? MD3 ini semangatnya adalah kita ingin membuat sebuah undang-undang.
Untuk mengembalikan kewibawaan.
Karena menurut sejumlah anggota DPR sendiri.
Bahwa tergerus kewibawaannya terakhir ini akan berbahaya karena kita ini adalah demokrasi kita adalah.
Demokrasi itu adalah mensyaratkan partai politik harus hadir.
Tapi kalau misalnya DPR itu adalah demikian rupa.
Maka lama kelamaan nanti akan berpengaruh, orang tidak melihat lagi ada urgensinya partai politik.
Dan urgensinya ada Dewan Perwakilan Rakyat.
Nah, melalui MD3.
Nah, mungkin karena itulah cara menempatkan bagaimana kita mengembalikan.
Wibawa presiden itu adalah menurut pemahaman kami dari Nasdem itu adalah tidak proporsional.
Sehingga MD 3 itu justru menjadi sebuah tirai.
Berhadapan seperti berhadapan antara masyarakat vis-a-vis.
Jadi mungkin itu sudah tidak pantas lagi.
Karena itu ketika di dalam rapat.
Ketika kita bukan di dalam pemerintah.
Pembahasan, dalam pembahasannya.
Kami mengatakan melalui saya.
Mengatakan bahwa kalau kita ingin mengembalikan kewibawaan DPR itu adalah.
Bukan dengan membuat undang-undang.
Yang membuat kemudian masyarakat itu.
Harus ada tirai di antara masyarakat dengan DPR.
Tetapi menurut kami.
Yang benar adalah kita merubah perilaku kita.
Perilaku kita sebagai politisi, sebagai anggota DPR.
Itulah patut dan layak.
Karena itu dengan demikianlah kemudian akan kembali lagi marwah dan kewibawaan DPR.
Yang kedua, kami mengatakan dari awal.
Jangan kita memperlihatkan nafsu berkuasanya terlalu berlebihan.
Nafsu memperoleh kekuasaan terlalu besar.
Jangan kita perlihatkan kita bernafsu sekali.
Sehingga kita membuat sebuah undang-undang.
Dengan mempermainkan undang-undang.
Sebenarnya kita ingin mengambil kursi tersebut.
Kursi tersebut ya sudah lah.
Itu adalah bisa di masa yang akan datang.
Periode yang akan datang.
Hasil pemilu yang akan datang.
Setiap partai pemenang pemilu langsung menjadi ketua.
Tapi sekarang nggak perlu disisipkan lagi.
Tetapi semua partai.
Yang ada di DPR itu adalah.
Semuanya membidik kursi tersebut.
Nah, kalau kita ini adalah seperti itu berpolitik.
Menurut saya itu memperlihatkan sebuah pendidikan politik yang tidak baik kepada masyarakat.
Itu hanya berambisi soal kursi kekuasaan saja.
Jadi adalah persoalannya adalah masalah kursi.
Kami dari Nasdem, kami beritahukan.
Dulu adalah stand off.
Antara Koalisi Indonesia Hebat.
KIH dan satu lagi KMP.
Kemudian setelah itu adalah kemudian rujuk.
Alat kelengkapan dewan itu.
Itu adalah diberi kesempatan kepada partai yang belum memperoleh untuk masuk.
Kami juga kebagian.
Tetapi Nasdem mengatakan kami tidak akan mengambil kursi tersebut.
Silahkan ngambil kepada.
Anggota partai lain.
Bagi kami adalah.
Kursi yang seperti itulah sama dengan kursi kalau kita bawa dari rumah.
Ya, itu adalah kursi yang tidak dihormati oleh.
Hanya sekedar pembagian itu.
Baik, nanti kita akan perdalam lagi ya Bang Taufik.
Bagaimana sebenarnya sikap Nasdem di dalam Undang-Undang MD 3 ini.
Khususnya apakah terkait hanya soal pasal tentang penambahan kursi pimpinan DPR MPR itu.
Ataukah tiga pasal yang dipersoalkan publik?
Terkait dengan beberapa pasal yang kontroversi nanti kita juga akan munculkan.
Tapi sejenak kita ke gedung KPU terlebih dahulu.
Untuk melihat penetapan nomor urut Partai Bulan Bintang yang dinyatakan lolos.
Mengikuti atau menjadi peserta pemilu 2019 berikut ini.
Memberikan sambutannya dalam acara rapat pleno terkait nomor urut partai politik kepada pimpinan. Persilahkan untuk di podium. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala hadzal nabiyil karim Muhammad wa ala
Wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati Ketua Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia, yang saya hormati Ketua dan para anggota Pemilihan Umum Republik Indonesia, pemerintah yang hadir pada kesempatan malam.

sebelum republik indonesia menutup rapat selain itu terbuka
Kami malam ini merupakan satu malam.
Yang patut disyukuri dan kami terima sebagai nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kami yakini sebagai sesuatu yang
Luar biasa bagi kami. Kami telah berjuang lebih seminggu lamanya. Ya, kami mohon maaf ada sedikit gangguan sinyal.
Dan secara teknis tidak bisa secara baik menampilkan pidato dari Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Ihza.
Mahendra, dan seperti kita tahu pada hari ini KPU akhirnya menetapkan Partai Bulan Bintang.
Di Bawaslu kemarin begitu, 2 hari yang lalu. Dan hari ini akhirnya KPU tidak menyatakan mengambil putusan langkah hukum.
Kembali. Baik, ketika publik menantikan.
Dan sempat mengapresiasi langkah Presiden Joko Widodo.
Untuk tidak menandatangani Undang-Undang MD 3.
Yang sempat disahkan di paripurna DPR.
Tapi kemudian pertanyaan selanjutnya, apa yang akan diambil langkah oleh Presiden?
Apakah akan membiarkannya dalam rentang waktu 30 hari dan undang-undang tersebut akan tetap berlaku sesuai peraturan perundangan yang ada?
Baru mengambil langkah-langkah yang telah dibahas begitu.
Ataukah akan dalam waktu dekat ini mengeluarkan keputusan sikapnya seperti apa?
Kita lihat pernyataan dari Sekretaris Kabinet Pramono Anung hari ini begitu ya, kita di hari Senin.
Yang menyatakan bahwa pokoknya tunggu 30 hari.
Kan batas waktunya 30 hari, ini yang dimaksud adalah sesuai peraturan perundangan.
Karena sebuah undang-undang tanpa ditandatangani presiden pun ketika 30 hari berjalan maka undang-undang tersebut akan tetap berlaku.
sayang sekali fontnya terlalu kecil ya tapi disini yang diperlukan
Tulis adalah pokoknya tunggu 30 hari karena akan batas waktunya 30 hari.
Saya akan langsung bertanya kepada Bang Refli Harun.
Bang Refli, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Bang Refli, setelah kita menunggu bagaimana sikap dari istana atau presiden terkait dengan Undang-Undang MD 3 ini.
Yang terbaru pernyataan dari Pramono Anung hari Senin kemarin.
Begitu sebenarnya menyatakan tunggu 30 hari baru di situ akan ada langkah.
Ini langkah yang tepat atau yang bagaimana?
Sebenarnya menurut Anda, Bang Refli?
Ya, kalau 30 hari tidak usah ditunggu.
Karena sudah dengan sendirinya kan, kalau setelah 30 hari tidak ditandatangani.
Maka RUU itu tersebut sah menjadi undang-undang dan wajib diundangkan.
Sehingga kemudian masyarakat yang berkeberatan terhadap Undang-Undang MD 3 kan bisa mengajukan judicial review kepada Mahkamah Konstitusi.
Nah, barangkali makna simbolisnya yang saya lihat sebenarnya.
Makna simbolisnya adalah kalau memang tidak ditandatangani kan berarti presiden sesungguhnya menolak.
Kalau presiden menolak, maka kemudian di MK barangkali perjuangan para pemohon atau penggugat lebih mudah.
Karena pemerintah tidak akan defense teorinya kan.
Nah, lalu kemudian yang defense mungkin pemerintah DPR saja.
Dpr pun kan semua tidak sepakat juga sesungguhnya.
Barangkali mudah bagi MK untuk membatalkan ketentuan ini begitu.
Cuma memang ya kita juga melihat bahwa memang ada koordinasi yang kurang baik ya antara presiden dengan menteri yang mewakilinya begitu.
Tapi kalau kemudian dilihat saat berjalan ketika Presiden mengatakan belum akan menandatangani Undang-Undang MD3 ini dan akan mengkajinya, semangatnya kan di situ.
Seperti menolak karena apresiasi publik juga datang cukup banyak kepada presiden saat itu.
Kemudian ada pembahasan juga kalau memang presiden menolak, kenapa tidak mengeluarkan perpu saja?
Nah, ketika menunggu 30 hari dianggap hanya akan membiarkan dan sebenarnya publik akan mengajukan judicial review.
Jadi tidak ada sikap atau langkah presiden di sana sebenarnya terkait dengan penolakan ini.
Bagaimana Anda melihat ketika didesak untuk mengeluarkan Perpu sebagai wujud
Saya termasuk orang yang tidak setuju ya kalau Perpu keluar. Kenapa? Perpu itu jangan sebentar-sebentar Perpu, sebentar-sebentar Perpu.
Karena lama-lama kemudian presiden akan menjadi tirani menurut saya.
Kita harus melihat alasan yang memang betul-betul genting, gawat ya untuk keluarnya Perpu.
Kalau ini menurut saya ya undang undang MD 3 nya memang sangat tidak memadai ya.
Seperti yang dikatakan tadi bahwa membangun tirai. Kalau saya tidak hanya tirai, tapi tembok ya antara DPR dan masyarakat.
Jadi paradigmanya sudah keliru, sebagai wakil rakyat kok malah membangun tembok dengan masyarakat.
Tetapi kan jalan yang bisa ditempuh memang pilihannya apakah buat perpu.
Kalau Perpu menurut saya aneh Perpu, masa Perpu membatalkan Undang-Undang MD3 kan begitu ya.
Nah, barangkali sikap untuk tidak menandatangani itu ya sebagai sebuah sikap politik yang harus dilihat MK sebagai penolakan presiden.
Dan ini menurut saya akan lebih mudah dan elegan. Kenapa? Kalau Perpu itu kan nanti juga akan dilihat lagi.
Akan ribut lagi di DPR ya, ada konstelasi menerima dan menolak lagi itu ya.
Berdebat lagi. Padahal kita menurut saya tidak perlu menghabiskan energi.
Kemudian proses politik selesai, nah kita selesaikan secara hukum.
Dan hukumnya ada di, menurut saya ada di Mahkamah Konstitusi.
Dan saya berharap ya Mahkamah Konstitusi betul-betul menampilkan kenegarawannya.
Jadi justru langkah yang sekarang ini memang adalah langkah yang paling elegan dan paling tepat begitu ya Bang Refli ya.
Dengan membiarkan tidak menandatangani itu.
Pilihan yang ada ya mungkin itulah yang paling baik. Ada delay sedikit 30 hari ya.
Tapi kan kita tahu sidang di MK juga kadang-kadang putusannya bisa setahun, bisa 3 bulan.
6 bulan. Karena itu menurut saya waktu 30 hari itu tidak terlalu lah dipersoalkan. Kenapa?
Sekarang pun saya kira sudah hampir 30 hari kan.
Ya, sudah tinggal belasan hari lagi nih.
Jadi saya kira sudah waktu 30 hari itu secara simbolik justru menurut saya baik ya bagi pemohon agar kemudian mendapatkan dukungan.
Dari pemerintah untuk melakukan judicial review. Jadi biasanya berhadapan dengan pemerintah dalam judicial review.
Sekarang justru pemerintah yang mendukung.
Kan menurut saya akan lebih mudah bagi MK untuk membatalkan Undang-Undang MD 3 tersebut dan nanti kita akan mendapatkan.
Pembelajaran rasionalitasnya. Kenapa sebuah undang-undang itu misalnya dikatakan buruk atau baik.
Kalau Perpu kan kita nggak ketahuan begitu.
Baik, pandangan Anda seperti apa, Bang Taufik, mendengar penjelasan dari Bang Refli?
Tadi, apakah Anda setuju juga bahwa langkah presiden membiarkan tinggal beberapa hari lagi masuk rentang waktu 30 hari undang-undang berlaku?
Maka selesaikan di uji materi, ataukah seperti yang diusulkan oleh Pak Johnny Plate bahwa lebih baik ada konsultasi dengan presiden terlebih dahulu?
Ya, saya sepakat, memang adalah, bukan sepakat, barangkali yang bisa dilakukan adalah itulah langkahnya adalah langkah dalam koridor.

Jadi tidak bisa kita kemudian mengambil langkah-langkah lain di luar itu.
Misalnya begini, sudah pasti DPR tidak akan melakukan perubahan sikap karena DPR telah memutuskan di dalam paripurna.
Itu akan menjadi presiden. Presiden berikutnya setelah diputuskan di paripurna kemudian bisa setiap saat dirubah sendiri.
Diubah sendiri ya.
Itu tidak akan mungkin dilakukan hal tersebut.
Maka menurut saya memang seperti yang disampaikan oleh Pak Rafli tadi.
Bahwa itu adalah harus tempatnya adalah di Mahkamah Konstitusi.
Jadi bagi masyarakat yang memang ingin melakukan.
Yang tidak sepakat terhadap itu melakukan uji materi di sana.
Itu menurut saya langkahnya.
Lain tidak bisa.
Tidak bisa kita dengan misalnya dengan kalau saya sebagai anggota DPR saya tidak setuju dengan Perpu.
Perpu itu sebenarnya adalah menunjukkan ketidakberdayaan DPR.
Itu harus diingat.
Jadi karena itu selalu harus diselesaikan oleh eksekutif.
Tentu saja eksekutif nanti akan senang sekali, akan membuat, akan mengeluarkan perpu terus-menerus.
Tapi itu akan menjadi pukulan yang tidak baik kepada lembaga legislatif.
Karena itu saya menyerukan kepada siapa pun, walaupun ini adalah teman saya.
Jangan sekali-sekali dengan cepat meminta agar perpu.
Dalam konteks ini.
Nah, satu-satunya adalah.
Bukan satu satunya, di antaranya menurut saya yang paling tepat adalah dengan MK.
Kecuali kalau mau melakukan revisi kembali nanti setelah.
Melakukan revisi itu yang dilakukan oleh DPR.
Tetapi saya ingin tanyakan bagaimana sikap DPR melakukan revisi.
Begitu efektif langsung melakukan revisi itu juga akan nggak mungkin.
Ya, menurut saya satu-satunya adalah.
Itulah di MK nanti.
Baik, tapi sebenarnya yang menjadi kendala bagi Nasdem itu yang ketika itu Nasdem sempat walk out ya.
Yang menjadi masalah bagi Nasdem sebenarnya adalah.
Apakah terkait dengan pasal-pasal tentang 245, pasal 122?
Yang dipermasalahkan oleh masyarakat.
Ataukah terkait dengan pasal tentang penambahan kursi pimpinan di DPR, MPR, DPD?
Kami kan sudah saya sampaikan tadi.
Sikap kami ketika hadir juga menteri eksekutif maksudnya di situ.
Kami menyampaikan bahwa kami tidak setuju seperti ini.
Karena itu adalah terlalu kasar.
Nah, kasar begini.
Itu kan dilakukan lobby.
Dalam lobi tersebut menghadirkan semua kapoksi.
Kapoksi dari semua fraksi.
Kecuali dari fraksi Nasdem.
Dan fraksi P3 tidak hadir di dalam lobby yang.
Di dalam ruangan pimpinan Baleg.
Jadi kami di luar saja.
Kemudian setelah itu.
Hasil lobby itu dijadikan norma.
Menurut saya itulah.
Sebuah hasil lobby kemudian dijadikan norma.
Seharusnya itu kan harus dipikir secara matang.
Karena itu kami mengatakan bahwa.
Ini tidak tepat.
Kalau seperti ini.
Ini adalah kita akan tidak akan memunculkan simpati.
Padahal kita ingin mengembalikan.
Sebagai sebuah lembaga.
Ini akan segera mendapatkan reaksi.
Jadi dari awal kami telah mengingatkan.
Bukan hanya persoalan kepemimpinan yang kami persoalkan.
Juga adalah substansinya yang.
Tiga pasal tersebut.

Itu juga menjadi persoalan bagi.
Nasdem dan PDIP.
baik nanti kita akan lanjutkan kembali setelah jadwal berikut
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Baik, sebelum kita lanjutkan.
Perbincangan kita di segmen ketiga dalam dialog ini.
Kita sapa dulu Bang Refli Harun.
Yang akhirnya sudah hadir di studio.
Selamat malam, Bang Refli.
Terima kasih perjuangannya.
Depan saya lihat Rusia 2018 soalnya.
Dan kita akan lihat terlebih dahulu.
Kutipan pernyataan dari Wakil Ketua DPR RI.
Yang sekali lagi mengkritik presiden.
Terkait dengan sikapnya dalam Undang-Undang MD 3.
Baik, dari laman detik.com.
Kita lihat pernyataan dari Fahri Hamzah.
Yang mengatakan kasihan presiden.
Saya sedih melihat presiden.
Nggak punya penasihat tata negara.
Jadi nggak konstitusional.
Serta Ngidul Aja.
Artinya tidak punya sikap yang jelas terkait dengan hal ini.
Bang Refli, tapi sebenarnya bagaimana ketika kemudian.
Yang dimaksud Fahri Hamzah.
Dan juga beberapa fraksi yang lain ya.
Yang mempertanyakan sikap presiden.
Yang tidak segera menandatangani.
Padahal ada perwakilannya.
Di pembahasan revisi Undang Undang MD 3 ini.
Dan kok baru terakhir sekarang.
Yang seperti merasa kaget.
Seperti yang diklaim oleh Pak Yasona Lawli.
Secara ketatanegaraan itu bagaimana sih?
Apakah etis atau tidak etis?
Itu yang mungkin dimaksud oleh Fahri Hamzah.
Yang mengkritik presiden.
Soal etis dan tidak etis itu relatif ya.
Tapi soal konstitusional atau tidak.
Itu yang paling penting ya.
Karena konstitusi itu yang hukum tertinggi.
Kalau kita lihat perdebatan.
Pembuatan pasal pasal tentang apa?
Pembuatan undang undang tersebut.
Dan kebetulan pada waktu itu saya hadir juga melihat ya.
Maka memang jalan untuk tidak menandatangani itu.
Memang jalan yang diciptakan.
Sebagai clause ya.
Kalau seandainya ada kondisi presiden tidak mau tanda tangan.
Pada waktu itu kan perdebatannya begini.
Awalnya kekuasaan legislatif itu diberikan kepada DPR.
Tapi DPR tidak percaya diri.
Kalau dia membahas sendiri.
Dia takutnya kedodoran.
Karena materi itu yang lebih banyak menguasai eksekutif.
Maka kemudian dibuatlah pembahasan bersama.
Jadi joint hearing ya kan.
Ketika pembahasan bersama dikatakan untuk disetujui secara bersama sama.
Jadi presiden sebagai co-legislator jadinya.
Nah, ketika disetujui bersama sama.
Lalu kemudian muncul pertanyaan.
Kan harus di.
Baru dua tahap kan.
Baru tahap ketiga persetujuan.
Nah, tahap keempat pengesahan dan pengundangan.
Itu kan tinggal presiden.
Bagaimana kalau presiden tidak mau tanda tangan?
Pada waktu itu.
Nah, maka dibuatlah klausul.
Kalau presiden tidak mau tanda tangan.
Maka 30 hari RUU tersebut akan menjadi undang-undang.
Dan wajib diundangkan.
Itulah untuk mengunci.
Kalau seandainya tiba-tiba pasca persetujuan.
Ada arus politik yang luar biasa.
Sehingga presiden kemudian berubah pikiran.
Nah, itu apa pernah terjadi?
Oh, banyak sebenarnya itu yang terjadi.
Megawati 5 kali pernah tidak menandatangani.
Sebuah rancangan undang undang yang sudah disetujui bersama.
Dan ada perwakilan.
Iya, pada waktu itu bahkan.
Bahkan presidennya yang nakal.
Karena pemerintah sudah menyatakan tidak setuju.
Waktu itu undang-undang tentang.
Zona bebas perdagangan Batam.
Presidennya sudah tidak setuju.
Melalui Menteri Hukum dan HAM.
Waktu itu Yusril Iza Mahendra.
DPR memaksakan untuk ketok palu.
Pada waktu itu tanggal 30 September.
Karena pada tanggal 1 Oktober.
Besoknya itu akan ada DPR baru.
Ini DPR akhir masa jabatan 2004.
Apa yang terjadi?
Setelah itu undang undang tersebut.
Akhirnya tidak bisa dijalankan juga.
Tetapi kan kalau kita bicara dengan perspektif yang negatif.
Yang penting misi sudah selesai.
Perkara kemudian jadi atau tidak dilaksanakan.
Nah, undang-undang tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Nomor 10 tahun 2004.
Juga tidak ditandatangani.
Karena pada waktu itu.
set next nya itu
Setnegnya yang marah.
Karena pengundangan itu berubah dari Setnek.
Kepada Menteri Hukum dan HAM.
Jadi setnegnya yang tidak mau tanda tangan.
Tidak sampaikan kepada Megawati.
Sehingga hal hal seperti itu pernah terjadi.
Baik karena kepentingan presiden sendiri.
Maupun mungkin kepentingan kepentingan orang orang.
Tapi konteks yang sekarang itu sama tidak kira-kira?
Karena kan di situ kan tidak ada penolakan dari pemerintah juga.
Ketika Undang-Undang MD 3 ini bergulir.
Tidak ada penolakan.
Berbeda dengan ketika cerita Anda soal.
Tapi kan satu saja yang menolak.
Yang satunya kan tidak.
Yang 10 2004 kan sesungguhnya tidak ada penolakan.
Tetapi ada split.
Perpecahan di kalangan pemerintah.
Antara sekretariat negara dengan.
Kementerian Hukum dan HAM pada waktu itu.
Karena pengundangan itu berubah.
Dari sekretariat negara ke.
Kementerian Hukum dan HAM.
Bahwa kita tahu bahwa pengundangan itu kan soal.
Soal proyek juga yang besar kan.
Nah, sekarang kita tahu bahwa.
Menurut saya presiden tidak cukup di.
Diberikan update informasi.
Karena mungkin awalnya presiden tahunya.
Ini soal penambahan.
Tiba-tiba ada yang lain.
Tetapi penambahan kursi pimpinan pun.
Saya juga tidak layak juga.
Undang undang itu biasanya kan dibuat.
Dalam jangka waktu yang panjang.
Paling tidak harus ada landasan.
Komprehensif lah ya. Filosofisnya ya.
Undang-undang itu jangkauannya.
Walaupun faktanya tidak.
Tapi paling tidak.
Cara berpikirnya begitu.
Masa undang-undang hanya dibuat.

Lalu kemudian untuk mengadopsi.
Dan kemudian itu sudah ditunjuk lagi.
Bahwa yang ditambahkan itu adalah.
Kursi bagi partai tertentu.
Undang undang seperti ini.
Harusnya dibatalkan oleh MK.
Karena tidak sesuai dengan kaidah.
Untuk membentuk sebuah peraturan perundang undangan.
Bahwa membuat peraturan perundang undangan itu mestinya.
Berlaku untuk semuanya.
Tidak dimaksudkan untuk sebuah.
Bahkan fraksi tertentu.
Ini kan membuat undang-undang gaya.
Saya kira bukan sebuah.
Undang-undang yang baik kalau kita.
Kalau kita ukur ya.
Bang Taufik mungkin bisa ceritakan proses yang dulu seperti apa.
Karena pertanyaan publik itu.
Ketika ada wakil pemerintah di sana.
Apakah memang sempat ada perdebatan keras?
Terkait dengan pasal pasal tertentu.
Ataukah tidak ada?
Karena pada ujungnya.
Kok pemerintahnya jadi tidak setuju?
Waktu pembahasannya itu bagaimana?
Bagaimana sebenarnya Bang Taufik?
Sehingga kemudian proses di situ.
Ada Nasdem juga akhirnya mundur.
Atau tidak ikut dalam pembahasan itu?
Jadi kalau draftnya itu kan kita ketahui.
Adalah dipersiapkan oleh DPR.
Nah, karena itu adalah MD3 adalah.
Menjadi undang-undang sebenarnya.
Undang-undang internal DPR.
Berhubungan dengan itu.
Yang mempersiapkan semuanya.
Tentu saja DPR.
Nah, ada sejumlah hal yang.
Kami pada dasarnya.
Kami telah menyatakan dari awal.
Bahwa MD 3 ini kita perlu.
Untuk dilakukan perubahan.
Ada sebuah proses.
Yang lalu itu adalah tidak tepat.
Melihat sebuah partai.
Jadi pemenang pemilu.
Kemudian rame rame menolaknya.
Lantas pada saat saat terakhir.
Adalah menjadi.
Bukan pemenang pemilu.
Tetapi melalui paket.
Paket ya, yang dulu ya, revisi Undang-Undang 3 yang.
Pemilihan. Paket dan pemilihan.
Jadi ingat paket.
Jadi pemilihan ini penting.
Jadi demikian adalah undang-undang ini.
Kalau berlaku sekarang inilah.
Berarti pemilihan. Kalau misalnya.
Pimpinan yang sekarang ini.
Sebenarnya adalah dia masuk dalam paket dan pemilihan.
Jadi kalau misalnya kemudian itu adalah.
Ditunjuk saat itu adalah.
Sudah menyalahi juga.
Karena itulah berarti itulah.
Yang lain itu adalah tidak.
Yang lain juga menjadi tidak berlaku.
Kan seperti itu.
Kami telah mengingatkan bahwasannya itu adalah.
Tidak tepat karena itu adalah menjadi undang-undang yang sangat parsial.
Tidak boleh parsial. Kalau kita bikin begitu adalah.
Masa undang-undang itulah berlaku?
Untuk hal ini.
Untuk masalah ini adalah berlaku.
Pada periode ini.
Kemudian yang selebihnya adalah.
Untuk periode berikutnya.
Tidak ada undang-undang seperti itu.
Nah, ketika hadirlah.
Mereka sepakat seperti itu.
Itu menunjukkan bahwa.
Sebenarnya mereka sedang tidak membuat undang-undang.
Tetapi mereka sedang.
Mengkompromikan kekuasaan.
Itulah menurut kita tidak layak.
Kita sudah memperingatkan itu tidak akan.
Walaupun kami nanti yang menentang.
Mungkin tidak banyak.
Hmm.
Tapi akan ditentang oleh masyarakat.
Nah, apa yang terjadi?
Itu berlanjut terus.
Dan tidak ada perdebatan.
Fraksi partai di sana adalah setuju semuanya.
Karena setuju semuanya ya.
Kan tidak ada perdebatan.
Jadi itu kalau ditanyakan.
Ada perdebatan ya tentu saja tidak ada perdebatan.
Yang terjadi adalah.
Di antara kita.
Jadi sebenarnya ketika awal.
Periode DPR saat ini.
Itu ketika dibentuk adanya KMPKIH saat itu.
Sistem pemilihan dan paket paket dan pemilihan itu.
Tetapi ketika direvisi hanya untuk mengakomodir.
Fraksi fraksi tertentu untuk bisa duduk sebagai pimpinan.
Itu juga ditolak oleh Nasdem.
Karena itu tidak sesuai dengan kaidah pembuatan undang-undang.
Maksudnya seperti itu?
Kita itulah meminta direvisi.
Yang idealnya sebelumnya.
Jadi pemenang pemilu adalah.
Langsung menjadi ketua DPR.
Berlaku pada periode berikutnya.
Berlaku pada periode berikutnya.
Bukan dikoreksi di sekarang ini.
Kemudian dikoreksi sekarang ini kemudian dimasukkan itu menurut saya.
Bukan berarti bahwa kita tidak suka.
Atau kepada partai tertentu, tidak.
Tetapi itu adalah tidak elok.
Di depan masyarakat.
Di depan pemilih kita.
Dan rakyat Indonesia.
Itu tidak mengajarkan apa pun terhadap rakyat Indonesia.
Itu adalah pendidikan politik yang paling buruk. Oke.
undang undang yang ketiga ini
Sebenarnya revisi yang sekarang ini menjadi menarik.
Karena kalau kita lihat ya.
Saya ingin bisa dikoreksi juga.
Dari sisi masyarakat itu.
Yang ditolak keras oleh mereka itu sebenarnya kan terkait dengan meminta izin presiden.
Ketika DPR akan diperiksa.
Kemudian pasal penghinaan terhadap DPR dan lain sebagainya.
Pasal 122, pasal 245, lalu ada pasal berapa?

Tetapi tidak mengkaitkan sebenarnya.
Terkait dengan penambahan kursi pimpinan di DPR dan DPD.
Di dalam internal.

Yang paling banyak didebat dan disoroti adalah soal itu sebenarnya.
bagaimana anda melihat kompleksnya undang undang md tiga ini
Apa namanya kompleksnya Undang-Undang MD 3 ini.
Dan kemudian presiden harus.
Apa namanya?
Berikan putusannya di situ.

Kenapa kemudian yang muncul di masyarakat mengenai apa?
Membuat tembok itu.
Sebelum ada izin presiden.
Kriminalkan orang melalui MKD.
Karena pasal pasal yang terkait dengan masyarakat.
Hubungan antara.
Anggota DPR atau institusi DPR kepada masyarakat.
Sehingga tentu saja masyarakat merasa berkepentingan.
Tapi kalau mengenai pimpinan ini jadi tereduksi dia.
Karena sebelumnya Undang-Undang MD 3 ini sudah dibuat juga.
Untuk mengadopsi penambahan unsur pimpinan di alat kelengkapan.
Jadi perubahan pertama.
Jadi mungkin masyarakat merasa miris saja.
Itu memang kelakonnya DPR seperti itu.
Sehingga resistensi Tidak terlalu besar. tidak terlalu besar.
Bukan karena mereka menerima.
Tapi akhirnya mereka ya sudah lah memang begitulah ya kan kelakuannya.
Pasrah ya, itu pasrah.
Bukan pasrah, artinya ya sudah lah.
Tetapi ketika kemudian DPR membuat pasal pasal yang bisa mengkriminalkan masyarakat.
Yang membuat benteng bagi dirinya.
Maka pada saat itulah kemudian masyarakat bereaksi.
Terutama mereka yang memahami mungkin relationship.
Seharusnya antara rakyat dan wakil rakyat.
Karena ini paradigmatik.
Tetapi saya setuju.
Memang membuat undang-undang itu tidak boleh begitu.
Jadi membuat undang-undang itu ya.
Yang paling baik adalah.
Jangan disesuaikan dengan kondisi pembuat undang undang itu hari ini.
Kalau kita sesuaikan dengan kondisi pembentuk undang undang hari ini.
Maka kemudian undang undang itu jadi tidak fair.
Masa mereka kemudian membuat undang undang.
Lalu berlakunya pada.
Saat ini.
Sebagai contoh misalnya di.
Ini undang undang yang terkait sama kepentingan diri sendiri ya.
Sebagai contoh misalnya di Amerika Serikat.
Ada ketentuan konstitusional mengatakan bahwa.
Kongres itu boleh menaikkan gaji mereka.
Tetapi berlakunya pada periode berikutnya.
Tidak ada kepentingan konflik of interest ya.
Sama seperti sekarang ini.
Saya kira bagus dikembalikan kepada partai pemenang pemilu.
Nah, kita kan tidak tahu.
siapa yang akan memenangkan pemilu dua ribu sembilan belas
Pelakunya itu netral.
Itu kemudian bisa memanfaatkannya.
Tetapi ketika kemudian.
Ini untuk fraksi atau partai tertentu saja.
Maka undang undang tersebut menjadi undang undang yang.
Tidak netral lagi.
Undang-undang yang tidak mengayomi semua unsur.
Tapi undang-undang yang memang diperuntukkan bagi.
Golongan, bahkan pihak tertentu saja.
Nah, yang seperti ini pernah dibatalkan MK.
Ketika MK membatalkan pemberlakuan undang undang anti terorisme.
Pemberantasan tindak pidana terorisme.
Khusus untuk Bom Bali.
Nah, khusus itu tidak boleh.
Tidak boleh. Kenapa?
Karena undang-undang itu harus berlaku umum.
Berlaku pada siapa saja.
Dan biasanya next.
Bukan kita buat.
Ada kejadian masa lalu.
Kita buat undang-undangnya, lalu kemudian undang-undang disesuaikan sekarang.
Diterapkan untuk.
Kejadian yang sudah lewat itu.
Nah, itulah yang dikatakan sebagai.
Retroaktif yang kemudian.
Dalam konteks Bom Bali.
Dalam konteks lain saya tidak mau membahas dulu.
Karena ada konteks lain juga.
Oke, nah tapi kalau misalnya.
Kita bicara ke MK tentang uji materi ini.
Ini kan kemudian yang menjadi.
Concern masyarakat juga ada juga partai.
Politik baru yang akan menguji.
Materi tentang hal ini. Tapi kan tentu.
Saja yang dilihat adalah.
Paling tidak concern yang terlihat adalah.
Tiga pasal yang kontroversial itu tentang.
DPR membentengi diri, tidak lagi soal.
Pimpinan di DPR ataupun MPR begitu ya.
Karena itu tidak terlalu.
Tergantung ininya, tergantung nanti judicial review-nya.
Kalau judicial review-nya.
Itu menguji secara formil ya.
Tata cara pembentukan undang undang ini.
Dianggap keliru baik dari.
Sisi hal yang terlihat maupun dari sisi.
Kemudian kan batal semua.
Kalau batal semua berarti semua tidak ada termasuk.
Walaupun yang dimohonkan misalnya.
Oleh penguji materi itu hanya tiga pasal tertentu saja.
Saya tanyakan, jangan-jangan mereka.
Tidak hanya menguji material.
Tapi formil juga. Menguji formil ya.
Kalau formil kan semuanya.
Tetapi bisa juga.
Kemudian ada pihak yang mungkin.
Mengajukan pasal itu juga.
Nah, pertanyaannya kenapa
Partai politik baru.
Karena memang ya kalau partai politik lama.
Seperti Pak Taufik tidak bisa.
Mengajukan judicial.
karena ikut membahas di situ
Karena ikut membahas, dianggap tidak gentle.
Kecuali kalau Pak Taufik mengembalikan tafsir.
Kan ada juga itu presiden di pemilu 2000.
Jadi undang undangnya A.
Tetapi kemudian oleh KPU.
Dibelokkan menjadi B.
B tersebut diperkuat juga.
Dan putusan Mahkamah Agung.
Mereka yang merasa dirugikan.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi kemudian.
Yang mengajukan termasuk partai partai di Senayan.
Yang terancam akan kehilangan kursi.
Sebenarnya bukan kehilangan kursi.
Yang berubah itu orangnya ada 16 orang.
Yang akan berubah, tapi partainya.
Sama proporsi partainya.
Tapi kan orang juga penting kan.
Karena mengembalikan makna asli.
Undang-undang ketika itu disahkan.
Bisa ya partai yang membahas isu.
Tetapi ini bukan mengembalikan makna asli.
Makna aslinya memang seperti yang dikehendaki.
Tetapi itu keliru.
Yang sudah disetujui itu menurut saya keliru.
Jadi tergantung nanti putusan MK itu.
Apakah hanya membatalkan tiga tertentu saja?
Ataukah secara keseluruhan hasil revisi?
Kalau secara keseluruhan berarti ya paket pimpinan.
Juga tidak boleh.
Tapi kita juga belum tahu kemudian apa yang menjadi.
Presiden belum menandatangani ini gara-gara.
Tiga pasal yang itu ataukah
Ada terkait dengan penambahan.
Pasal tentang penambahan kursi pimpinan.
Bagi DPR MPR, Pak Taufik, sejauh ini.
Bagaimana informasi yang didapatkan oleh Nasdem?
Kalau saya tidak terlalu jauh.
Melihat hal tersebut.
Percaya apa yang disampaikan oleh.
Menkumham, Pak Yasona Lawli.
Bahwa presiden kaget dengan itu.
Yang ada di dalam.
Saya sampai di sana aja.
Oke baik, tapi sayang sekali malam hari ini.
Kurang lengkap rasanya memang tidak ada.
Pendapat dari istana.
Kami sudah menghubungi Pak Johan Budi SP.
Yang tadi menyatakan konfirmasinya.
Atau confirm untuk bisa kami.
Telepon dalam dialog malam hari ini.
Tapi rupanya tidak dapat.
Dijawab kembali hubungan telepon kami.
Dan saya ucapkan terima kasih.
Kalau begitu Pak Taufiqulhadi dan juga Bang Refli Harun.
Atas ulasannya pada malam hari ini.
Kita nantikan nanti akan seperti apa.
Apakah memang presiden hanya membiarkan sampai 30 hari?
Kemudian undang-undang ini berlaku dan akan.
Oleh mereka yang memohonkannya.
Ataukah ada langkah lain seperti yang dimintakan?
Oleh sejumlah pihak yang lain juga.
Yakni peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Terima kasih, selamat malam.
Dan selanjutnya setelah jeda berikut.
Prime News akan kembali dengan informasi.
Abu Bakar Ba'asyir akan dipindahkan ke rumah tahanan.
Di Sukoharjo, Jawa Tengah dalam waktu dekat ini.